Selasa kemarin, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut Presiden Joko Widodo sempat berupaya mengambil alih kursi Ketua Umum PDI Perjuangan.
Hasto bilang Jokowi menugasi seorang menteri untuk bertemu Ryaas Rasyid untuk membujuk Megawati Soekarno Putri agar kepemimpinan PDI Perjuangan diserahkan ke Jokowi.
Rencana pengambilalihan Partai Golkar dan PDI Perjuangan.
Jadi jauh sebelum pemilu, beberapa bulan ya, antara 3 sampai antara 5-6 bulan, ada seorang menteri, ini yang powerful, ada yang super powerful, ada yang powerful.
Ya, supaya nggak salah image.
Ini ditugaskan untuk ketemu Pak Ryaas Rasyid oleh Presiden Jokowi.
Pak Ryaas Rasyid ditugaskan untuk membujuk Bu Mega agar kepemimpinan PDI Perjuangan diserahkan kepada Pak Jokowi.
Ya, ini dalam rangka kendaraan politik tadi.
Untuk 21 tahun ke depan tadi.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto enggan mengomentari pernyataan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Yang menyebut Presiden Jokowi ingin merebut posisi Ketua Umum Partai Golkar sebagai kendaraan politiknya.
Wah, itu tanyakan kepada yang memberi statement. Ya. Terkait Bapak.